Hingga kini penyediran korban masih dilakukan di Hotel Roa Roa yang menjadi salah satu lokasi terdampak gempa di Sulawesi Tengah.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama di sana.
Selamat siang Albi, ada update terbaru apa dari proses evakuasi dan juga pendistribusian bantuan yang ada di Sulawesi Tengah?
Ya, selamat siang Ratu.
Hari ini memasuki hari ke-9 masa tanggap darurat yang diberlakukan oleh BNPB untuk penanganan bencana gempa bumi dan juga tsunami yang melanda Sulawesi Tengah.
Khususnya di Kota Palu, Kabupaten Donggala, dan juga Kabupaten Sigi.
Nah, memang di masa tanggap darurat ini sendiri proses pencarian dan juga evakuasi masih menjadi prioritas utama.
Di mana sejumlah titik seperti misalnya Mall Tatura dan juga beberapa tempat di pesisir Pantai Talise dan juga Hotel Roa Roa yang berada di belakang saya ini memang masih menjadi salah satu tempat.
Untuk dilakukannya proses pencarian dari sejumlah korban yang diduga masih tertimbun.
Untuk hari ini saja sudah ada satu orang yang ditemukan dalam kondisi meninggal dunia berjenis kelamin laki-laki.
Itu artinya menambah total evakuasi korban dari reruntuhan Hotel Roa Roa sebanyak
Di mana sampai dengan kemarin total korban yang berhasil dievakuasi adalah mencapai 29.
Di mana 7 di antaranya dinyatakan selamat tetapi lainnya meninggal dunia.
Dan juga sudah diserahkan.
Kepada masing-masing pihak keluarga begitu.
Nah, beriringan juga dengan proses pencarian dan juga evakuasi, Ratu.
Bahwa Presiden dan juga Wakil Presiden menginstruksikan untuk adanya pendistribusian bantuan kepada sejumlah masyarakat yang mengungsi ini untuk dilakukan secara merata.
Karena memang banyak informasi bahwa sejumlah pengungsian ataupun orang-orang ini belum mendapatkan bantuan secara langsung seperti itu.
Di sini belum ada posko terpadu.
Tetapi banyak sekali masyarakat ataupun warga yang mengungsi.
Membangun tempat pengungsiannya secara swadaya dengan segala keterbatasan.
Sampai saat ini juga beberapa pasokan listrik belum masuk.
Walaupun beberapa gardu induk ini sudah bisa beroperasi.
Tetapi tidak 100%, hanya sekitar 50% saja.
Dan beberapa di antaranya juga harus didukung menggunakan genset seperti itu.
Dan untuk melakukan tanggap darurat sendiri,
Pemerintah saat ini memang masih memberlakukan masa tanggap darurat selama 14 hari.
Itu terhitung sejak tanggal 28 September 2018 lalu.
Sampai dengan tanggal 11 Oktober 2018.
Tetapi kemarin Wakil Presiden Republik Indonesia Yusuf Kala mengatakan bahwa
Bukan tidak mungkin masa tanggap darurat ini ditambah sehingga 2 bulan lamanya.
Jika memang penanganan untuk masyarakat dan juga infrastruktur yang ada di sini.
Belum bisa dilakukan secara optimal karena beberapa faktor.
Seperti misalnya faktor akses dan juga faktor ketersediaan pasokan-pasokan yang masuk ke Kota Palu sendiri.
Nah, setelah masa tanggap darurat ini selesai dilakukan ataupun berhasil diatasi,
Pihak pemerintah ini nantinya akan menaikkan statusnya ke masa rehabilitasi.
Masa rehabilitasi sendiri, Ratu, nantinya dimungkinkan bahwa masyarakat dan juga beberapa pemerintah kota.
Dan juga pemerintah provinsi ini bisa kembali membangkitkan kondusivitas yang ada di Kota Palu.
Kabupaten Sigi dan juga Kabupaten Donggala.
Agar masyarakat setidaknya sudah bisa melakukan aktivitas sehari-hari tanpa terkendala.
Walaupun mereka nantinya masih akan tinggal di beberapa tempat pengungsian seperti itu.
Jika nantinya pada masa rehabilitasi ini sudah bisa dilakukan secara optimal.
Maka masa rekonstruksi ini bisa menjadi tahapan akhir untuk dilakukannya pembangunan sejumlah bangunan.
Rumah-rumah untuk masyarakat yang ada dan juga pembenahan dari infrastruktur yang dibutuhkan.
Karena memang sampai saat ini seperti misalnya gedung pemerintahan, lalu gedung sekolah.
Dan bahkan pembangkit listrik pun masih belum bisa digunakan seperti itu.
Dari total 7 pembangkit listrik yang ada, Ratu, kalau misalnya bisa saya kasih informasi,
5 di antara ini mengalami kerusakan, sedangkan 2 lainnya masih dalam kondisi bagus.
Tetapi untuk di beberapa jalan yang
Saya lihat masih ada beberapa tiang-tiang listrik dan juga kabel-kabel yang putus.
Sehingga belum bisa dilakukan optimalisasi untuk mengalirkan listrik.
Dan memang ada tahapan-tahapan yang harus dilakukan oleh pemerintah.
Baik itu pusat, pemerintah kota, dan juga pemerintah provinsi.
Untuk bersama-sama melakukan masa tanggap daruratnya agar bisa lebih optimal.
Agar masyarakat yang ada di Kota Palu, Kabupaten Donggala, dan juga di Kabupaten Sigi ini.
Bisa setidaknya mendapatkan distribusi dulu secara langsung.
Distribusi bantuan secara langsung setelah semuanya terpenuhi, baik itu dari makanan,
Lalu kebutuhan sehari-hari dan juga sanitasi terpenuhi.
Maka statusnya ini bisa dinaikkan.
Dan itulah yang menjadi harapan dari sebagian besar masyarakat yang ada di sini.
Untuk mendapatkan kondusivitas terlebih dahulu di samping permasalahan yang lain.
Baik, Albi, sejauh ini dari pantauan Anda di sana,
Bagaimana kemudian proses tanggap darurat ini?
Apakah kemudian bisa optimal begitu?
Apa yang tadi Anda sampaikan, apakah kemudian bisa optimal?
Adanya fasilitas-fasilitas tersebut dan juga bantuan-bantuan yang
apakah kemudian bisa optimal

Sejalan evakuasi yang juga dilakukan.
Apakah kemudian itu bisa optimal begitu dari pantauan Anda di lapangan?
Ya Ratu, kalau dari apa yang saya lihat selama beberapa hari di Kota Palu sendiri,
Memang Kota Palu adalah kota yang cukup besar.
Dan tentu ini adalah tempat yang sangat masif untuk dilakukan sejumlah penanganan.
Dan juga perbaikan seperti itu.
Tetapi memang saat ini dari misalnya saja pencarian korban.
dan juga penjagaan korban
Evakuasi di beberapa tempat seperti misalnya Mall Tatura.
Itu adalah salah satu pusat perbelanjaan terbesar yang ada di Kota Palu saat ini.
Dan pihak dari tim SAR gabungan baik itu dari Basarnas, TNI, Polri, pihak swasta.
Dan juga masyarakat masih terus berusaha untuk bahu membahu.
Mengeluarkan ataupun melakukan pencarian di dalam sana yang diduga masih ada sejumlah korban.
Karena kerusakan yang ada di bangunan tersebut itu cukup masif, cukup besar.
Dan juga resiko bagi para tim SAR sendiri itu masih ada.
Karena memang struktur dari bangunan sudah mulai rapuh.
Dan diduga masih ada sekitar ratusan orang.
Yang terjebak di dalam sana. Nah, kalau misalnya dilihat juga beberapa alat berat sudah ada.
Tetapi pihak dari swasta selaku donatur untuk melakukan pencarian.
Dan juga melakukan pemberesan dari puing-puing tersebut.
Mengatakan masih membutuhkan sejumlah alat berat lain untuk dapat melakukan upaya lebih keras lagi.
Jadi andai kata nantinya pihak swasta ini mendapatkan dukungan.
Baik itu dari pemerintah ataukah perusahaan lain untuk segera melakukan penambahan alat berat.
Tentu optimalisasi dari masa tanggap darurat ini.
Juga bisa dipercepat. Selain itu beriringan dengan pendistribusian.
Barang bantuan yang masuk sampai saat ini sudah banyak.
Tetapi pendistribusian ke tempat-tempat yang tempatnya sangat terpencil.
Seperti di Kabupaten Sigi karena jalan terputus.
Pihak dari pemberi donasi tersebut juga harus berusaha keras untuk dapat menembus jalur tersebut.
Sehingga optimalisasi optimalisasi ini bisa dilakukan dengan cara melakukan penyebaran titik-titik penampungan.
Untuk barang bantuan ini secara sporadis.
Baru nantinya dari situ mereka bisa mendistribusikan dengan cepat.
Dan maka dari situ tahapan dari tanggap darurat bisa kemudian dinaikkan ke masa rehabilitasi dengan baik dan juga dengan cepat.
Baik, Albi, kita juga berharap sama-sama semoga ini proses tanggap darurat ini bisa segera selesai.
Terima kasih atas informasi Anda, Albi Pratama dari Sulawesi Tengah.